siapa yang undang kamu
siapa yang undang kamu
Siapa yang undang kamu?
Cerita kita nggak boleh selesai di sini.
Acil kejebak kawin, Nus.
Cita-cita kita, kita ganti.
Kita selamatin Acil.
Wih, anak band mau pada ke mana nih?
Ini lebih genting daripada perang.
Udah, gak usah dijawab.
Permisi, Pak.
Itu kenapa tidak dijawab tadi?
Urusan kita bukan dengan orang, ada.
Penting. Bukan, gua nggak paham yang dia omongin.
Emang lu paham?
Yaudah, ayo ah.
Pokoknya Mami sama Papi itu pengen lihat kamu sama Acil bahagia.
Terus pengen lihat secepatnya kamu tuh ngasih cucu.
Kalau gitu kami pulang dulu ya.
Jaga diri baik-baik ya, Ngger.
Silahkan, silahkan.
Semoga bahagia.
No, selamat ya.
Siapa yang undang kamu?
Akhirnya kamu kelihatan feminim.
Udah, Salmanya nggak usah terlalu lama.
Nanti rusak tangannya.
Selamat ya, Cil.
Selamat malam pertama ya, Cil.
Selamat ya, Cil.
Jangan lupa matikan lampu ya.
Selamat ya, Cil.
Jangan lupa pintunya ditutup rapat-rapat.
Selamat ya, Mas.
Ada aja nggak nahan.
Cuma sedikit malu.
Mau gue dijodohin.
Ntar kasian nasib band pengiring kayak kita.
Selamatkan Acil.
Pantang pulang sebelum menang.
Kalian teman-teman bandnya Acil kan?
Kami mau selamatkan Acil dari pernikahannya.
Dengan cara kayak gini?
Ini satu-satunya cara untuk nyelamatin Acil.
Orang sudah.
Sebentar, sebentar, gini, gini.
Anggap kalian berhasil obrak abrik rumahnya Acil.
Atau kalian bakar sekalian.
Sekarang kalian ikut saya ke kafe.
Pikirin dengan tenang.
Dengan kepala dingin.
Gimana rencana selamatin Acil.
Di Cafe Parangga.
Tidak ada kafe-kafe.
Itu teman mau menikah, kita harus selamatkan sekarang.
Tuh, Nus, traktir.
Acil kejebak kawin, Nus.
Harus kita selamatin sekarang.
Ko tenang, tenang.
Nanti langkah selanjutnya kita bicarakan di kafe.
Terus, terus, terus.
Tahan, tahan, tahan, tahan.
Motor baru masuk.
Motor baru terus terus terus terus.
Terus, terus, terus, terus.
Motor baru ya teh.
Ini helm, surat-surat kendaraan, sama kunci motornya.
Bener, motor baru.
Nuhun, nuhun, nuhun.
Dilihat aja ya.
Cukup dilihat aja ya.
Ih, lihat-lihat segala.
Gimana rasanya punya motor baru?
Jadi kalau lewat jalan.
Hati-hati ketabrak sama motor baru ya.
Dari motor baru saya.
Punten, punten ya.
Ya, Pak Komar.
Cuma lihat motor doang.
Ini kunci sukses punya motor.
Kumpulin sebanyak mungkin.
Kalau mau lebih cepat lagi.
Ini rumah sempit sekali ya.
Sampai jumpa lagi.